Memang mama yang membesarkan Rini.
Tapi Mama membesarkannya tanpa perasaan.
Banyak orang mengadopsi anak mah.
Tapi mereka punya perasaan, nggak kayak mama.
Kalau saja perempuan itu nggak mirip sama Riri.
Mama nggak mungkin seperti ini.
Mama tahu siapa Riri.
Mama tahu Riri.
Kamu ke sini sekarang.
Emangnya kenapa, Ri?
Kamu ke sini sekarang juga.
Aku belum siap untuk nikah.
Damar ini apa-apaan sih?
Mau minum nih.

Patah hati kali.
Sekarang. Cepet.
Mau ke mana ini, mau ke
Kondisi kandungannya gimana, Dok?
Kondisi kandungannya baik-baik aja kok.
Terima kasih ya, Dok.
Aduh. Ayo, Bang. Lu mau ke mana?
Aduh.
Nah, ini apa nih? Ini
Bisa gitu dong.
Mas, makasih ya.
Udah, Dik. Kamu bisa pulang sekarang kok.
Terus kalau aku pulang, yang jagain Damar siapa?
Kan ada aku.
Nih buat kamu.
Udah, kamu keluar aja.
Gis, kamu kenapa sih?
Udah keluar, keluar.
Untung kamu gak jadi sama Edo, Ri.
Dari pertama ketemu Edo, Mbak ngeliat Edo tuh perasaan Mbak udah nggak enak.
Tapi ya mau gimana, kamu terlalu cinta sama dia.
Kalau bicara tuh dipikir dulu dong.
Buat malu keluarga.
Sekarang apa coba yang harus kita perbuat?
Muka kita tuh mau taruh di mana, Pak?
Mama itu bisa diem enggak sih?
Semua ini terjadi karena kesalahan Mama juga.
Mama tidak pernah perhatian sama Riri.
Papa kok jadi marah sama Mama?
Memangnya Riri hamil, Riri kumpul kebo, itu mama yang nyuruh ya?
Riri kan lagi hamil, Ma.
Jaga dong perasaan dia.
Memangnya Papa pikir Mama nggak punya perasaan?
Papa nggak tahu kan gimana perasaan Mama.
Jantung mama seperti diiris pisau, Pa.
Saat Mama melihat Riri, mukanya tuh mirip sekali dengan perempuan itu.
Jadi tolong, tolong Papa dong yang ngerti perasaan Mama.
Mama tuh udah gak tahan.
Kalau Mama ingat semua.
Perasaan mama nggak tahu harus apa.
Riri, kita keluar aja.
Kita keluar.
Memang mama yang membesarkan Rini.
Tapi Mama membesarkannya tanpa perasaan.
Banyak orang mengadopsi anak mah.
Tapi mereka punya perasaan, nggak kayak mama.
Mama kan udah bilang sama Bapak.
Tolong ngerti perasaan Mama.
Kalau saja perempuan itu nggak mirip sama Riri.
Mama nggak mungkin seperti
Ini.
Mama tahu siapa Riri. Mama tahu Riri anak siapa.
Kalau Mama ingat ini sakit, Pak. Sakit.
Ma, semua itu memang salah Papa.
Kalau mama mau marah, marah sama papa.
Tapi jangan sama Riri, Ma.
Kalau saja dulu Mama tidak mau merawat dia.
Papa tidak akan pernah menyerahkan kepada Mama.
Dan kalau saja mama punya perhatian sama dia.
Walaupun hanya sedikit, Ma.
Tidak mungkin semua ini akan terjadi.
Dan tidak akan mungkin Edo kenal sama Riri, Ma.
Sekarang Riri tahu siapa Riri sebenarnya, Pak.
Siapa Riri sebenarnya sekarang?
Tante, semua orang yang ada di rumah ini.
Gak ada yang sayang sama Riri.
Di keluarga ini tuh gak ada yang sayang sama Riri.
Kenapa nggak Mama bunuh aja diri Mama?
Kenapa Papa nggak bunuh?
Gimana? Riri udah pulang belum?
Ada tuh belakang.
Mama di atas di kamar, dia lagi ngelamun.
Mbak, mbak, mbak.
Jadi Mbak udah tahu semuanya.
Mbak, Mbak kenapa sih selama ini nggak pernah cerita sama aku?
Mah, Mama kenapa sih mesti ngomongnya kayak gitu?
Selama ini kan Mama bisa sabar, tadi kenapa nggak bisa nahan diri?
Ma, Vina keluar ya.
Kamu udah pulang?
Ambilkan Papa air segelas ya.
Iya, sebentar ya, Pak ya.
Papa, Papa, Mbak.
Mbak Mita ambil minum dulu ya.